10 orang penumpang bus terluka saat bus yang mereka naiki tertabrak kereta api di Jalan Pertanian Kecamatan Martapura, Kabupaten Ogan Komering Ulu Timur, Sumatera Selatan.
Kecelakaan terjadi sekitar pukul 13.40 waktu Indonesia Barat di perlintasan tanpa palang pintu.
Bus yang melaju dari arah Tanjung Karang, Bandar Lampung menuju Baturaja, Sumatera Selatan itu terseret kereta sejauh 100 meter.
Menurut saksi mata, bus tiba-tiba berhenti saat melewati rel kereta sejak kereta belum melintas.
Sejumlah penumpang sempat menyelamatkan diri, namun sebagian lainnya kemudian menjadi korban.
Kondisi cukup memprihatinkan. Kecelakaan bus. Kan dalam kejadian itu saya yang jaga.
Ya, begitu kejadian, mobil bis itu stop.
Saya tanya kenapa dengan supirnya stop.
Begitu saya tanya, dia diam.
Di situ belum ada kereta.
Begitu ada kereta, baru dia berusaha untuk memasukkan.